Ibu banyak kalah judi minggu ini.
Jadi kamu harus membayar utang ibu.
Kamu harus mencari uang sebanyak-banyaknya.
Gak mau, Bu. Jangan.
Sari ini anak ibu, Bu.
Kamu bukan anak kandung ibu.
Kamu cuma anak tiri.
Dan ibu nggak peduli.
Kamu mau jadi apa? Baik atau buruk?
Kamu harus menghasilkan uang yang banyak untuk ibu.
Mita, ingat ya.
Kamu jangan malu-maluin Bi Ina.
Kamu yang rajin di sana ya.
Jaga diri baik-baik ya, nak.
Dan jangan lupa.
Saya pamit dulu ya.
Ngapain yang jadi istri gue tidur situ?
Kecapean kali dia.
Emangnya kerja apaan dia?
Jangan-jangan dia juga lapar.
Hanya nggak berani bangunin gua.
Ini tampang asli lo.
Nama lu siapa sih sebenarnya?
Lu jangan nunjuk gue.
Percuma kagak bisa.

Udah gak kuat jalan.
Gendong aja yuk.
Nggak mau.
Jangan pulang ke rumah ya, Kak.
Nanti Rani malah dicincang sama Bu Anis.
Gimana kalau kita ke rumah Budi Sarja?
Nanti kita bisa minta nasi di situ.
Jam berapa sih, Kang?
Kok anak-anak belum pulang ya?
Ya mungkin ada les mereka.
Kalau enggak ya emang sekolahannya bubarannya jam 4.
Bubaran sekolah kan jam 1, Kang.
Kang Tukiman ini gimana sih?
Nama gue Tukiman.
Untung gak Tukiem.
Kacau banget nih perempuan nih.
Makannya biar kenyang.
Ibu tiri itu kok jahat banget.
Tidak semua ibu tiri itu jahat, Ran.
Tapi Rani aja mau dibikin perkedel sama Ibu Anis.
Itulah bapakmu, Ram.
Dari awal juga Bude tidak setuju.
Kalau bapak kalian itu kawin sama perempuan itu.
Sekarang kalian sabar aja ya.
Ini uang untuk beli nasi kalian kalau lapar.
Jangan ada yang tahu.
Bapak kamu juga nggak perlu kasih tahu.
Masih gers loh, Mam.
Kalau buah kayak kedondong muda.
Lagi enak-enak ini gigit.
Mesti dipermak dulu.
Kamu tahu, rambutnya bau minyak jelantah.
Tadi itu siapa sih?
Kita harus pakai nama-nama keren.
Supaya duit cepet datang.
Panggil Tante Ice.
Ya, Mami. Ada apa, Mami?
Kamu lihat, ada pendatang baru.
Coba kamu mandikan dia, kamu bersihkan.
Kalau perlu sampoin dia pakai sampo anti ketombe.
Setelah itu, kamu taruh dia di kamar yang paling bagus sekali.
Jangan lupa ya, kamu dandani dan ajari dia etika.
Karena nanti malam Om Boyke mau datang.
Anak manis, sayangku.
Cuma segini sih, Mam?
Masih perawan loh, Mam.
Kok kamu tahu?
Hebat kamu, Ce.
Kalian dari mana aja?
Jam segini baru pulang.
Ini udah jam 5.30.
Bapak kamu sebentar lagi berangkat kerja.
Waduh, kerja di mana lagi gua?
Udah cepet sana mandi.
Bersihin badan kalian.
Bau matahari tuh.
Tunggu dulu.
Ini uang dari siapa?
Dari Bude Sarjan kan?
Sari, beliin nasi bungkus dua.
Untuk bapak sama ibu.
Kalian pasti udah makan di sana kan?
Biar Bapak saja yang membelikannya.
Nanti Sari bisa dimarahin ibu kalau bapak udah berangkat.
Sekarang Bapak siap-siap aja, biar nggak telat lagi.
biar aku beli
Kang? Kok belum berangkat, Kang?
Sebentar lagi juga Akang berangkat.
Tahu berangkat ke mana.
Tempat kerjaan aja gua kagak tahu di mana.
Kalau gue tanya dia gimana ya?
Wah, bisa berabe urusan.
Nanti telat loh, Kang.
Kok malah kamu bengong?
Takutnya ada yang ketinggalan di dalam.
Sembarangan aja nih Mas Ri kalau ngomong nih.
Mulut asal nyablak aja.
Untung gue dijemput si Tono.
Kalau enggak kan gue bisa berani.
Sekarang kan gue tahu nih.
Tempat kerjaannya di mana?
Anak manis, ingat etiketnya.
Kamu tidak boleh menolak sedikit pun permintaan tamu.
Matanya memang harus dimeremkan.
Supaya Tama bisa merasakan.
Getaran perasaan kamu menyatu.
Seperti Romeo dan Juliet, sayang.
Jadi tamu tidak segan-segan sama kamu.
Emangnya kerja saya apa sih, Mbak Yana?
Oh, itu gak penting, sayang.
Yang penting kalau tamu lagi megang rokok.
Kamu harus menyalahkannya.
Nah, kamu itu kalau dandan harus kayak gini.
Pakai makeupnya nggak usah tebel-tebel ya.
Tipis-tipis aja juga udah cantik.
Sari nggak mau.
Ini belum masanya buat Sari.
Terus mau kapan?
Kamu itu udah saatnya cari uang.
Bukannya kamu dikasih makan.
Tapi kamu yang kasih makan.
Bapak, ibu, dan adik kamu.
Tapi buat apa Sari dandan kayak gini, Bu?
Untuk memikat laki-laki.
Bu, Sari ini masih sekolah.
Baru kelas 2 SMA.
Justru ini saatnya.
Sekarang ini putih abu-abu lagi dicari.
Harganya pasti tinggi.
Jadi, maksud Ibu, Sari mau jadi...
Ibu banyak kalah judi minggu ini.
Jadi kamu harus membayar utang ibu.
Kamu harus mencari uang sebanyak-banyaknya.
Gak mau, Bu. Jangan.
Sari ini anak ibu, Bu.
Kamu bukan anak kandung ibu.
Kamu cuma anak tiri.
Dan ibu nggak peduli kamu mau jadi apa.
Baik atau buruk.
Kamu harus menghasilkan uang yang banyak untuk ibu.
Baru saja saya mau kasih tahu.
Kalau mobilnya sudah selesai.
Mas Boyke, kalau yang ini betul-betul istimewa.
Betul-betul luar biasa, masih lugu.